Warga Yogyakarta mulai tidak menghiraukan imbauan physical distancing atau jaga jarak.
Akhir-akhir ini. Hal tersebut terbukti dengan kembali ramainya sejumlah tempat umum dan lalu
Lintas. Sejumlah jalan protokol Jogja seperti Jalan Malioboro, Jalan Urip Sumoharjo, perempatan
Tugu dan 0 km mulai ramai oleh aktivitas kendaraan. Hal ini membuat pemerintah daerah
Istimewa Yogyakarta kembali mengingatkan warga untuk tetap berada di rumah. Pemerintah juga
Menurunkan petugas keamanan untuk membubarkan kerumunan massa. Hari-hari ini jalanan kita itu sudah
Mulai macet. Pada saat kita gaungkan pertama supaya tinggal di rumah, kita nggak pernah yang
Namanya antri lampu merah, tapi sekarang kita sudah banyak antri lampu merah. Hal tak jauh berbeda juga terpantau di ruas
Jalan Raya Daan Mogot, Tangerang.
Pada pelaksanaan pembatasan sosial berskala besar atau PSBB di hari ketiga Senin kemarin, belasan
Petugas menghentikan kendaraan yang dinilai melanggar ketentuan berkendara saat PSBB di
Daan Mogot. Hingga Senin siang, petugas telah mengeluarkan 50 surat teguran kepada pelanggar.
Hal ini pun mendapat tanggapan berbeda dari pengendara. Ini bagaimana, Pak? Oh, bagus, bagus. Gitu. Tidak.
Mengganggu Bapak pada saat berkendara? Oh enggak bagus ini. Jangan sampai menjalar ke mana-mana.
Tapi ini kan saya perlu sama anak, makanya saya berangkat juga sama anak ke rumah anak gitu.
Ada tujuan lainnya. Sebenarnya saya apa sih namanya itu, kayak tidak setuju sama aturannya yang dibuat.
Pemerintah. Untuk apa kita di lockdown selama berhari-hari, kita serumah ini ibu saya.
Sendiri, kenapa harus disuruh pindah ke belakang? Di Tangerang Raya terdapat 48 titik pengawasan PSBB.
sejak diperlakukan pada delapan belas april di tangerang raya terdapat empat puluh delapan titik pengawasan psbb sejak diperlakukan pada delapan belas april

Sementara itu, Kepala Gugus Tugas
COVID-19 Doni Monardo mengaku PSBB masih belum optimal. Hal ini terjadi karena kantor dan pabrik
Masih beroperasi dan mengakibatkan masyarakat masih beraktivitas. Sementara Kementerian
Perhubungan belum bisa mengakomodir permintaan mengurangi pembatalan perjalanan transportasi.
Umum karena khawatir adanya penumpukan penumpang. Sementara masyarakat beralasan pekerjaan mereka.
Masuk dalam sektor yang mendapat pengecualian selama masa PSBB.
Apabila masih terdapat sejumlah perkantoran dan pabrik yang tidak sesuai.
dengan ketentuan yang telah ditetapkan oleh protokol kesehatan.
Maka beberapa langkah akan dilakukan mulai dari peringatan, teguran, bahkan sanksi.
PSBB DKI Jakarta telah diterapkan sejak 10 April lalu dan diproyeksikan berakhir 23 April mendatang. Tim Liputan CNN Indonesia. Jalur 5 Tanah Abang.